Seperti aku mendengar suaranya Bella ya.
Tak kenapa aku selalu merasa kamu masih hidup.
Aku yakin dalam hati kecilku kamu masih hidup.
Papa mau pergi dulu, Kenzo.
Papa mau pergi ke mana?
Aku nggak bisa ngasih tahu anak-anak sekarang.
Kalau Bella udah gak ada.
Mereka pasti akan sangat sedih.
Nanti aku akan tunggu waktu yang tepat.
Sekarang aku harus ke pemakamannya Bella.
Papa mau pergi sebentar aja.
Kamu di rumah jagain Kenzo, ya.
Tapi jangan lupa istirahat.
Biar cepet sembuh.
Papa pergi dulu.
Suruh Kenzo tidur nanti siang.
Iya.
Aku gak menyangka kamu sudah meninggal.
Pergi meninggalkan kami semua.
bisa ntar aku epic
Ngapain lagi dia ke sini?
Mau bagaimanapun Bella itu adalah istri aku.
Jadi Kak Iko nggak berhak untuk melarang aku untuk datang ke sini.
Andai aja arwah Bella ada di sini.
Dia gak akan mau ngeliat Novi.
Dia nggak akan mau.
Jadi lo pergi dari sini.
Aku ingin melihat Bella untuk terakhir kalinya.
Izinkan aku untuk.
Melihat Bella untuk terakhir kalinya.
Gak bisa, lo pergi dari sini.
Bella, ini semua salah aku, Bella.
Sekarang lo pergi dari sini, Viv.
Lo yang udah buat Bella meninggal.
Lu udah ambil Siva dari kami.
Jadi Bella nggak butuh.
Bela sungkawa dari
Dan lo jangan pernah tunjukin muka lo lagi di hadapan kami.
Lu pergi dari sini.
Gue salah, Viv.
Gue salah karena gue udah pernah mentolerir lo dalam hidup kami.
Besar.
Sekarang lu pergi dari sini.
gua pergi dari sini
gua pergi dari sini
Jangan kayak gini.
Mama gak percaya Bella udah gak ada kok. Mama gak mau bilang.
Kita semua gak ada.
Yang siap kehilangan.
Bella, Bu. Ini berat. Tapi kita harus
Menerima kenyataan.
Enggak. Mama mau di sini nemenin Bella kok. Mama gak mau pergi.
Bella udah gak di sini sama kita, Bu.
Sekarang yang bisa kita lakuin cuma mendoakan dia.
Supaya Bella dapat tempat terbaik di sisi Allah Subhanahu wa.
Amin. Amin ya Allah.
Aku belum mengucapkan salam perpisahan kepada Bella.
Aku gak akan pergi.
Sebelum aku mengucapkan salam perpisahan.
aku dark mal galagny lynn rendahkan kesuringan
Bella, maafin aku.
Derita.
Kamu sudah menutup mata kamu untuk selamanya.
Cahaya dalam hidupku telah hilang.
Semuanya terasa hampa.
Aku nggak tahu harus bagaimana lagi.
Aku benar-benar kehilangan kamu.
Maafkan atas semua penderitaan yang kamu alami.
Semua gara-gara aku.
Aku yang berdosa sama kamu.
Harusnya dari dulu aku percaya sama kamu, Bella.
Tapi sekarang.
Semuanya sudah terlambat.
Seperti aku mendengar suaranya Bella ya.
Entah kenapa aku selalu merasa kamu masih hidup.
Aku yakin dalam hati kecilku kamu masih hidup.
Syukurlah kamu sudah sadar.
Di mana? Aku di mana?
Bergerak.

Ayo minum.
kan tak jelas
Sudah 2 hari kamu tidak sadar.
Apa yang terjadi?
Kenapa kamu bisa melompat ke sungai, Nak?
Saya nggak lompat ke sungai, Bu.
Saya jatuh sama anak saya, Syifa.
Saya hanya menemukan kamu.
Saya tidak melihat anak-anak.